Politik yang disampaikan Presiden Jokowi dan dalam pidato kenegaraan hari ini.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies Decode UGM.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Mas Nyarwi, menarik sekali ya. Jadi pidato kenegaraannya setelah penentuan capres-cawapres.
Apa ya, energinya sudah berbeda lagi nih, terutama dari Bang Zul, Zulkifli Hasan, Ketua MPR. Anda melihatnya bagaimana?
Ya, bisa dilihat dari dua dimensi ya. Yang pertama begini, ini saya pikir ini jarang sekali terjadi ya.
Ketika dalam pidato kenegaraan, kemudian Presiden menyampaikan setelah itu Ketua MPR.
Semacam memberikan evaluasi yang cenderung kritis, ya kan, dalam forum yang terbuka seperti itu.
Aspek positifnya ada adalah.
Hormati di situ ada dialog ya, ada dialog yang terjadi antara presiden dengan ketua MPR sebagai representasi perwakilan rakyat.
Cuma di sini salah tempat juga menurut saya ketua MPR mengkritik presiden dalam forum pidato itu.
Kenapa begitu? Kita perlu melihat, bukan saya di sini melihatnya secara objektif ya.
Presiden hadir dalam pidato kenegaraan itu, ini kan konvensi yang sudah kita tahu, sudah lama ya.
Presiden sebagai kepala negara. Ya.
Jadi dia sebagai kepala negara melebihi sebagai kepala pemerintahan.
Jadi apa yang disampaikan sebenarnya visi misi kenegaraan.
Nah, tapi juga karena di Indonesia itu kan presiden punya dua peran sekaligus.
Dalam azab kepala negara sekaligus kepala pemerintahan.
Kalau kritik disampaikan itu memang pas sebagai kepala pemerintahan itu bisa dikritik seperti itu ya.
Sebagai kepala negara tentu ada itu apa.
Representasi kita semua elemen elemen kenegaraan.
Tapi yang menarik begini, Mbak Putri, bahasa yang digunakan memang benar.
Kata Pak Misbakun itu agak berbeda ya.
Yang kemarin saya sampaikan misalnya yang saya waktu ada diskusi di CNN.
Tren politik kita memang mengalami political dumping down.
Yang waktu itu Mbak Putri juga nanya apa itu dumbing down.
Penggunaan politik yang dari hal yang sangat serius ya, dengan bahasa yang formal.
Ke hal-hal yang sifatnya informal dan bahkan di banyak negara cenderung isu yang remeh temeh. Begitu.
Itu menggunakan bahasa, kata kata mama pakai mama seperti itu. Nah, itu.
Itu kecenderungan apa yang terjadi dan itu bisa kita lihat pada waktu respon MPR ya, bahasa dan kata.
Apa pilihan kata? Bahwa.
Bahwa di sini Zulkifli Hasan ingin menunjukkan bahwa ia oposisi.
Termasuk juga curi-curi kampanye.
Menunjukkan di sana dengan menunjukkan diri berani mengeritik?
Ya, itu bagi kelompok oposisi adalah momen yang paling termasuk momen penting.
Momen yang berharga, ini kesempatan yang berharga bisa di.
Jadi menang banyak ya Zulkifli Hasan ya hari ini ya Mas Nyarwi?
Ya, istilahnya momentumnya dia dapat, itu kan di kandangnya MPR istilahnya. Iya.
Di kantornya MPR ya.
Mas Nyarwi, tapi kalau misalnya Anda melihat juga pidato Presiden Jokowi.
Karena sekali lagi memang ini memang pidato kenegaraan.
Jadi memang tahunan dan biasanya juga memang menunjukkan keberhasilan-keberhasilan pemerintah.
Apa ya, agak sulit jika kita menuduh kampanye juga karena bagaimanapun ini petahana gitu kan.
Ya, sama-sama susah menuduh bahwa ini kampanye apa tidak.
Pertama begini juga, yang pertama ya kan.
Presiden ini kan juga presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan.
Plus juga kandidat presiden periode berikutnya.
Ya, artinya dia sebagai incumbent kan gitu.
Namanya incumbent itu punya privilege.
Dia menjalankan yang disebut dalam marketing politik itu permanent campaign.
Jadi segala aktivitas kenegaraan dia yang di dalam pemerintahan itu include dalamnya tidak lepas dari campaign.
Nah, sama juga karena posisinya seperti itu.
Kemudian kita juga mungkin agak kurang fair juga kalau mengkritik Pak Zulkifli misalnya.
Mencuri-curi campaign karena dalam marketing politik setiap arena itu juga campaign kan begitu.
Cuman memang momennya mungkin dari sudut pandang Zulkifli Hasan ini pas.
Tapi untuk kita semua yang menyaksikan pidato kenegaraan itu kurang tepat.
Karena ekspektasi kita memang di situ kita ingin mendengar apa saja visi dan capaian dan evaluasi, refleksi.
Saya tadi menyimak pidato Pak Jokowi.
pak zulkifli di situ banyak
Hal yang cenderung reflektif ya.
Apa yang ingin diinginkan tidak hanya bobot visioner saja yang ditegakkan.
Tapi juga mengevaluasi apa saja yang sudah kita capai dan apa yang perlu kita tingkatkan.
Saya secara umum melihat itu juga.
Artinya ada reflektif yang disampaikan, dimensi refleksi yang disampaikan oleh Presiden mengajak kita semua berpikir seperti itu.
Nah, itu posisi presiden sebagai kepala negara.
Itu sudah sangat pas ya.
Sangat memang tepat.
Dengan standing point yang seperti itu gitu.
Cuma memang begini, di situ kan banyak data ya yang disampaikan ya.
Soal kemajuan, soal ini.
Dan bisa dibuktikan, saya pikir bisa dievaluasi juga oleh mereka yang mencoba apa yang kritis ya.
Seberapa benar data itu, seberapa ini.
Tapi tidak hanya begini, dalam marketing politik kadangkala capaian-capaian yang disampaikan oleh pemimpin politik atau oleh leader.
Itu kadangkala kan tidak hanya apa yang muncul sebagai data.
Tapi juga persepsi atas produk produk politik yang dihadirkan atau yang dicapai.
Oleh elit politik yang berkuasa seperti itu.
Nah, di sini ada persepsi dan interpretasi.
Bagaimana cara melihat data, fenomena atau produk politik itu bisa dengan cara yang berbeda.
Kadangkala di situ ada jarak.
Tidak bisa sepenuhnya dijangkau oleh incumbent atau oleh yang berkuasa ya.
Oke, baik, baik Mas Nyarwi.
Terima kasih banyak atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.